Pendi, Pendi, Pendi.
Imigrasi kelas 1 Tanjung Pinang mulai jemput bola dalam pelayanan permohonan paspor baru maupun perpanjangan paspor lama.
Hal ini dilakukan untuk menghindari kerumunan warga mengurus paspor di kantor imigrasi.
Mengingat dalam waktu dekat, Singapura akan membuka pintu masuk bagi wisatawan asal Kepulauan Riau.
Warga yang mengurus paspor cukup memberikan persyaratan lengkap seperti fotokopi KTP.
Kartu keluarga, akta kelahiran, buku nikah, ijazah, dan paspor lama.
Setelah itu, pemohon diminta melakukan rekaman sidik jari, foto, dan wawancara oleh petugas imigrasi.
Hanya butuh waktu sekitar 10 menit proses permohonan paspor baru maupun perpanjangan paspor lama selesai dilakukan.
Tidak hanya di tempat perkumpulan warga maupun komunitas.
Petugas imigrasi kelas 1 Tanjung Pinang juga akan melakukan pelayanan jemput bola bagi pemohon paspor di sekolah, kampus, maupun ke perumahan.
Cara ini dilakukan untuk meningkatkan jumlah pengurusan paspor di kantor imigrasi kelas 1 Tanjung Pinang.
Yang selama pandemi mengalami penurunan sekitar 50%.
Dan memang kita dinyatakan bisa lagi semua.
Jadi supaya tidak geludaknya atau berbuyun-buyunnya masyarakat itu membuat paspor di kantor kita.
Jadi kita antisipasi.
Kita adakan jemput bola dalam pembuatan paspor ini, isi paspor ini.
Pembukaan batas negara antara Indonesia dan Singapura dengan sistem Safe Travel Corridor akan dibuka 21 April mendatang.
Pintu dibuka melalui jalur laut via Pelabuhan BBT Lago Bintan dan Nongsa Point Marina Batam.
Arpandi, Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau.